Usai memeriksa empat wanita tersangka pembunuhan sopir taksi online di kawasan Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Polisi Polres Kota Bandung menemukan sejumlah fakta baru.
Di antaranya, remaja berusia 15 tahun berinisial Ika yang diduga sebagai otak pelaku.
Ada kemungkinan sudah merencanakan membunuh sopir taksi online sebelum memesan taksi online.
Aksi dilakukannya lantaran tidak memiliki uang untuk membayar ongkos perjalanan.
Namun, ucapan Ika hanya dianggap candaan oleh temannya yang lain.
Ternyata ucapan tersebut bukan isapan jempol.
SL mengutarakan, Ika bersama RM menghabisi nyawa korban Samio Basuki Rianto dengan kunci Inggris.
Yang ditemukan di bagasi mobil korban.
Jasad korban kemudian dibuang ke jurang.
Kalau si Ikinya dari pergi, katanya dari sebelum pergi juga ada niatan.
Kalau yang dua lagi?
Itu dijemput di mana?
Kalau dia dijemput di Jonggol.
Oh, jadi mau ketemu RM itu ya?
Terus berarti dieksekusinya sama berapa orang itu?
Dua orang doang.
Kamu ngapain pas mereka eksekusi?
Saya di luar.
Kamu di luar sama RK ini.
Untuk penyidikan lebih lanjut, polisi meminta pendapat Komisi Perlindungan Anak Indonesia Jawa Barat.
Dan petugas dari Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak Kabupaten Bandung.
Mereka diminta memeriksa aspek kejiwaan tersangka dalam pembunuhan yang masih berusia 15 tahun ini.
Kalau kita nyatakan penyidikan sudah tuntas.
Namun kita perlu mempelajari juga bagaimana perilaku anak yang umur 15 tahun ini.
Terdapat tidak seperti umum anak-anak lainnya.
Sehingga perlu kita dalami dan kami akan bekerja sama.
Dengan KPAI untuk mendalami sisi psikologisnya.
Menurut psikiater Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung, Veranita Pandia,
Ada beberapa hal yang perlu dilihat dari kasus ini.
Antara lain, kurangnya kemampuan menyelesaikan masalah dengan baik.
Faktor usia, kemudian adanya role model yang tidak baik.
Biasanya mereka akan bebas gitu ya, melakukan apa saja tanpa aturan.
Padahal kan ini masa PSBB ya di Jakarta.
Nah, itu kan satu aturan.
Jadi kalau anak-anak remaja ini yang seperti kasus ini,
Biasanya mereka itu tidak mau lagi menuruti aturan.
Yang kita kenal dengan conduct disorder atau gangguan tingkah laku.
Dan ini merupakan cikal bakal dari kepribadian antisosial atau psikopat.
Jadi anak remaja yang seperti ini kita harus hati-hati.
Lebih lanjut, Veranita.
Mengatakan pendampingan dan pengawasan dari orang tua.
Sangat penting untuk mengontrol perilaku anak di usia remaja.